Ini bukan salah kamu, Ken.
Mungkin Tuhan berkehendak lain.
Ingin mempersatukan aku sama Alva dengan cara seperti ini.
Dia ngasih kesempatan untuk aku jagain Alva.
Syukur deh kalau kamu sadar.
Tapi aku tuh bingung banget loh.
Selama kamu jadi Anthony,
Aku tuh udah ngerasa aku tuh deket banget sama kamu.
Padahal kan sebelumnya kita nggak pernah kenalan ya.
Padahal dari dulu kita juga udah deket.
Tapi kamu gak pernah tahu.
Gak pernah sadar, Ken.
Ternyata kamu tuh gak pernah menganggap keberadaanku.
Saya udah anak.
Kepingin sekali sampai di rumah.
Kepingin ketemu Alva cucuku.
Saya bisa ketemu lagi sama Alva.
Seperti apa dia?
Ini namanya kompas ajaib.
Kompas ini udah pernah gue ciptain waktu itu sama si Alfa, Ton.
Lu tinggal masukin memori lu ke dalam sini.
Ya lu atur-atur aja tuh.
Jadi kalau lu tersesat, ya lu tinggal buka lagi
Memori yang udah lu simpan.
Keren kan, Ton?
Diem aja ya.
Udah dateng tuh.
udah jalan euren
Temenin Alva dong. Tadi aku pulang sebentar, nanti aku balik lagi kok. Ah, bukan main. Eyang, Eyang kok risau?
Jadi, selama ini aku bukan yang kalian kira. Kasih sayang Eyang, perhatian.
Jatuh pada orang yang salah. Termasuk pembelian perusahaan ini bukan buat aku kan, tapi buat dia. Iya kan? Aku memang bukan Antoni dan tempatku bukan di sini. Itu kan yang kalian mau bilang?
Kamu tahu sendiri kan, Ton?
Waktu itu bagaimana reaksinya Alva waktu dia.
Eyang kasih tahu dia tuh siapa sebenarnya.
Kalau masalah itu Eyang nggak usah khawatir.
Setelah Alva sadar, aku udah ngomong sama dia kok.
Kayaknya dia udah maafin semuanya.
Bener ya, Ton?
Mungkin itu yang bisa meredam amarahnya, Eyang.
Aku tuh punya kabar gembira loh.
Aku tuh udah ketemu sama Alva.
Dia tuh lagi ngalamin kecelakaan. Terus sekarang dia lagi di rumah sakit.
Tau gak sih yang paling penting?
Ingatannya tuh pulih kembali.
Eh, kenapa makanya makan hati-hati dong.
Alva udah sembuh.
Ingatannya udah kembali lagi, Ken.
Alva udah sadar.
Candy udah tahu belum ya soal Topan?
Ya.
ken kau mau ngomong apa
Ian.
Ketika kamu.
Eyang, pasti Alva udah maafin semuanya kok.
Antoni benar, Eyang. Kemarin kan aku kehilangan jati diri.
Tapi sekarang aku udah nggak lagi.
Sekarang aku ingat siapa aku. Aku adalah cucu Eyang yang sayang sama Eyang.
Jadi, Eyang nggak perlu ya minta maaf.
Lagian aku nggak mau inget-inget lagi masa aku waktu hilang ingatan kemarin.
Yang penting sekarang semuanya udah kumpul.
Aldi, Steven, Antoni udah kumpul sama Eyang, kita semua kumpul.
Alva, kamu cepat sembuh, sayang.
Supaya kamu bisa kembali di rumah Eyang.
Dan kalian jangan pernah.
Meninggalkan Eyang lagi ya.
Emang paling bahagia bisa kumpul lagi bersama keluarga.
Terasa hangat dan menyenangkan.
Apalagi kalau keluarganya itu sayang.
Sayang dan perhatian banget sama kita.
Walaupun dengan begitu gue udah gak ada kesempatan lagi deket sama Candy.
Apalagi udah ada Antoni.
Ah, gue nggak boleh mikir kayak gitu ah.
Anton ini kan saudara kembar gue.
Yang gue pingin dia selalu bahagia.
Ya, satu-satunya kebahagiaan dia pasti cuma Candy.
Gue harus bisa ngelupain.
aku juga pengen
aku pengen candy
Terus kalian semua ke rumah sakit?
Iya, pokoknya seru banget deh. Ada.
Pokoknya tagih semua.
Heboh banget di belakang ini semrawut.
Eh, si Alfanya malah kabur.
Ya untung aja sekarang si Alva udah ditemuin.
Ya udah sadar dan ya udah sembuh dari amnesia.
Kan yang penting sekarang semuanya udah senang.
Berarti itu Rafa dong.
Sikapnya itu jutek, galak, suka marah-marah, nyebelin.
Gak kayak pangeranku.
Mendingan gue ke rumah dia aja ya sekarang.
Ngapain gue di atas genteng kayak gini?
Nyebelin banget sih.
Udah capek-capek datang ke sini.
Eh, Antoninya nggak ada di rumah.
Tapi kata pembantu,
Dia lagi terapi.
Terapi apa ya?
Padahal kan aku bawain bunga ini buat Antoniku sayang.
Mudah-mudahan makanan ini nanti kalau misalnya Antoni pulang masih anget.
Kalau Antoni kan masih bisa lebih menghargai dibanding sama Alva.
Kita juga udah sering ketemu kali, Pan.
Baik banget mau jenguk gue.
Gue bawa roti buat lo.
Wah, baik banget lo.
Eh, lu tau dari mana gue di sini?
Kata Candy juga kan.
Dia udah nemuin lo kan?
Gue bingung banget, Ter.
Tadinya gue gak mau dia tahu tentang gue.
Tapi setelah gue kecelakaan,
Dan akhirnya gue bisa ingat semuanya.
Ya terus lu udah kasih tau ke Candy belum?
Kalau lu tuh topan.
Gue udah bilang dari dulu waktunya.
Kasihlah gue kesempatan.
Untuk ngasih tahu kapan gue ngasih tahu ke Candy gitu.
Kok lu pakai belum kasih tau dia segala sih, Pan?
Dia tuh udah tahu kalau lo tuh kembarannya Anthony.
Dan nggak lama lagi dia juga pasti tahu.
Kalau lu tuh topan.
Topan yang selalu bantuin dia.
Waktu itu aja.
Gue sama Candy tuh udah nyari-nyari lo.
Dia nyari-nyari gue, Ter.
Ya lu nggak usah seneng dulu, Pan.
Ya, gue rasa waktunya belum tepat, Ter.
Nanti kalau gue ceritain, Candy bingung.
Gue juga kasihan sama Antoni.
Ya terus kapan, Pan?
Ya sabar lah, Ter.
Kasih gue kesempatan untuk nyari waktu yang tepat.
Tapi jangan lama-lama.
Kesian adek gue Candy.
Thanks ya, Ter.